Saya dibesarkan dalam cinta dan kasih sayang yang luar biasa dan tak terkira.
Ketidaksempurnaan saya akhirnya berubah rupa sebagai wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya mengabdikan seluruh jiwa raga untuk semua yang kurang sempurna. Namanya Taryaningsih.
Atau lebih akrab disapa Tari, bungsu dari tiga bersaudara pasangan Suparmono dan Usrek. Lulusan 2009 Pendidikan Luar Biasa.
Universitas Negeri Surabaya ini mengabdikan diri sebagai pengajar sekolah luar biasa Bhayangkari di Trenggalek, Jawa Timur. Pada tahun yang sama.
Pada masa kelulusannya, Tari mengukuhkan niat membantu sesama penyandang disabilitas.
Hal itu dilakukan di antaranya dengan mendirikan tempat pelayanan umum khusus disabilitas.
Mulai terapi pendidikan anak berkebutuhan khusus.
Panti dan pelatihan pengembangan potensi disabilitas.
Hingga perumahan inklusif atau kawasan disabilitas terpadu.

Dengan
sebenarnya tari mulai memberikan kemampuan untuk penyandang disabilitas
Perhatian kepada kaum disabilitas sejak menyadari terlahir dengan kaki cacat.
Iya, waktu itu ada tetangga yang bilang saya memang dilahirkan kurang sempurna.
Jadi waktu saya langsung tanya ke bapak.
Benar, ternyata sejak lahir kaki saya itu seperti ayam yang mau dipanggang.
Jadi ditekuk ke atas terus muntir-muntir.
Jadi yang sebelah kanan itu telapak kakinya ke atas muntir-muntir.
Terus sama bapak akhirnya dibuka dengan air hangat pelan-pelan dari hari ke hari.
Setelah semuanya membuka dan ditarik-tariklah dengan air hangat.
Kemudian dipres dengan kayu randu dan diikat.
Mungkin kayak sekarang mungkin sepatu koreksi.
Jadi seperti itu.
Itu titik balik yang pertama.
Jadi benar-benar saya mempunyai cita-cita nantinya kalau saya sudah besar.
Saya memang mau mengambil jurusan PLB, yaitu Pendidikan Luar Biasa.
Menjadi pengajar sekolah luar biasa.
Membuat Tari semakin terbuka melihat tantangan yang dihadapi kaum disabilitas.
Setelah anak-anak didiknya lulus,
Tari kerap mendapati mereka kesulitan berbaur dengan masyarakat.
Terlebih mandiri secara finansial.
Tari pun mulai memberdayakan penyandang disabilitas binaannya.
Melalui kewirausahaan dan pelatihan informal.
Seperti membuat hiasan mahar, souvenir pernikahan, percetakan, dan usaha catering.
Karena saya setelah jadi guru tahu permasalahan mereka.
Jadi mereka itu masih belum punya keterampilan-keterampilan vokasional.
Untuk bekal mereka bekerja.
Akhirnya saya mengontrak, mereka masih berdatangan, belajar pelan-pelan.
Seperti itu, mulai dari percetakan, sablon, menjahit, dan berkumpul di situ.
Sekaligus kita memasarkan hasil karya seperti itu.
Perlahan tapi pasti, usaha percetakan dan catering yang dirintis Tari.
Dengan mengaryakan penyandang disabilitas berkembang.
Melihat peluang yang bagus, ia pun mulai merambah bisnis lain.
Seperti warung internet dan pembangunan rumah kos.
Pada pertengahan 2014, sebagai prasyarat menerima bantuan.
Sekaligus menaungi kegiatan anak binaannya yang kian banyak.
Tari membentuk Yayasan Naima.
Yayasan yang membina ratusan penyandang disabilitas ini.
Awalnya dibangun dengan biaya mandiri.
Semuanya berasal dari gaji Tari sebagai pengajar SLB.
Dan hasil usaha bersama anak binaannya, bahkan utang dengan menggadaikan SKPNS-nya.
Yayasan Naima juga mengurus pendidikan anak usia dini.
Berkebutuhan khusus.
Setelah setahun berjalan, Tari menyimpulkan.
Yang lebih diperlukan anak berkebutuhan khusus pada usia dini adalah terapi.
Ia pun mendatangkan terapis khusus okupasi, wicara, dan fisioterapi.
Karena di Trenggalek masih belum ada intervensi dini untuk penyandang disabilitas.
Untuk teman-teman berkebutuhan khusus.
Sehingga tahun 2016 kemarin akhirnya saya.
Membuat pelayanan satu atap. Jadi intervensi dini kita menghasilkan.
Menghadirkan tenaga ahli.
tapi sama baik sudah sudah poin terakhir
karena ia di pasang di bagian bagian seorang satu dengan lulus
Siapkan diri mereka untuk ke jenjang berikutnya.
Salah satu yang melakukan terapi khusus adalah Wahyu.
Bocah 6 tahun ini menderita cerebral palsy dan keterlambatan wicara.
Yayasan Naima menggratiskan biaya terapi bagi Wahyu.
Karena kondisi ekonomi keluarganya yang kurang mampu.
Bahkan, yayasan memperbolehkan mereka tinggal di lokasi ini.
Ini di sini pertama kali mendapat terapi okupasi dan terapi jalan.
Saya sebagai orang miskin lah, nggak mampu.
Akhirnya dibebaskan pembiayaan dari Bu Tari.
Hasilnya alhamdulillah anak saya dari dulunya masih ngesot.
Sekarang udah sedikit-sedikit bisa jalan.
Seperti ini terus.
Ya agak sehat lah, kejangnya agak lama.
Dulunya kan sering kejang.
Dalam beberapa kesempatan,
Yayasan Naima juga mendatangkan pelaku usaha kecil dan menengah.
Untuk menambah keterampilan anak binaannya.
Tidak terkecuali beberapa institusi pemerintah dan non pemerintah.
Yang membantu menyediakan alat untuk kegiatan padat karya kaum disabilitas.
Seperti di bidang usaha sablon, konveksi, dan bordir digital.
Serta bertani jahe.
Beberapa produk hasil karya mereka yang berada di bawah bimbingan Yayasan Naima.
Ditampilkan dalam Naima Workshop sebagai salah satu bentuk pemasaran produk.
Tari paham tidak cukup mengikuti pelatihan produksi.
Anak didiknya juga patut didampingi dalam hal pengemasan dan pemasaran produknya.
Selain penjualan langsung, kegiatan pameran di berbagai daerah diikuti.
Slamet adalah penyandang tunadaksa.
Sejak lahir tanpa kaki dan lengan hingga berusia 21 tahun.
Pria kelahiran 1995 ini merasa terpuruk dan tidak percaya diri.
Namun sejak bergabung dengan Yayasan Naima pada 2000.
Slamet mendapat arahan, advokasi, dan binaan keterampilan.
Ia pun direkomendasi dan didaftarkan di Balai Besar Rehabilitasi Sosial Penyandang Disabilitas Fisik Prof. Dr. Suharso di Surakarta.
Yaitu lembaga pelatihan berkala disabilitas di bawah naungan Kementerian Sosial.
Ia diberi pembekalan beberapa keterampilan, antara lain fotografi.
Pengennya itu saya itu mandiri.
Bisa dibuat contoh orang-orang lain.
Dan jangan memandang sebelah mata bahwa disabilitas itu nggak bisa.
Seperti halnya Slamet, Wahid, pria asal Soppeng, Sulawesi Selatan.
Mendapat pelatihan digital sesuai dengan hobinya.
Sebelumnya selulus SMA, Wahid menganggur.
Namun, Yayasan Naima yang diketahui
pada pertengahan dua ribu enam belas
Telah mengubah jalan hidupnya.
Diantar orang tua, Wahid mulai tinggal di yayasan tersebut.
Kini, beberapa desain bordirnya telah dikomersialkan.
Sejak tanggal 27 Juli 2018.
Hampir setahun lebih.
Dapat di sana.
Belajar desain grafis.
Banyak sing habis.
Terus ternyata suka.
di sana diterapkan gitu buat apa
Buat bikin undangan bisa.
Pakai aplikasi apa?
Atas rekomendasi Yayasan Naima,
Baik Slamet maupun Wahid.
Semakin memperdalam keterampilan yang dimiliki.
Selain menyiapkan wirausaha mandiri.
Yayasan Naima mengupayakan penyandang disabilitas memiliki kesempatan yang sama.
Di lingkup kepegawaian pemerintahan.
Rahmat, pria tunadaksa tampak normal melayani masyarakat di Posko Gertak.
Sistem layanan rujukan terpadu pemerintah Kabupaten Trenggalek.
Putus sekolah karena kondisi saya seperti ini.
Dan kaki saya sakit sering diejek oleh teman-teman.
Waktu itu karena saya masih kecil.
Jadi mental saya down.
Akhirnya saya memutuskan untuk keluar sekolah.
Terus akhirnya sekitar 2000.
Kalau nggak salah.
Saya kenal dengan Butaria dari Yayasan Naima.
Di situ saya diadvokasi, didampingi.
Di situ juga yayasan kan.
Akhirnya saya bisa bertemu dengan teman-teman yang mungkin senasib.
Di situ saling berbagi.
Berbagi pengalaman, saling memotivasi satu sama lain.
Akhirnya saya punya semangat lagi untuk sekolah.
Setiap insan disabilitas harus memiliki kedudukan yang sama di lingkungan masyarakat.
Dan dapat melayani masyarakat.
Sehingga tidak hanya kokoh berdiri di kaki sendiri.
Tetapi juga bermanfaat bagi sesama.
Ya, peran tari memberi cahaya bagi penyandang cacat juga diperhatikan pemerintah.
Pemerintah daerah memberi perhatian pada salah satu program.

Pendirian perumahan inklusif.
Inilah perumahan yang berkonsep unit rumah tinggal.
Sekaligus usaha yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Menurut Tari, ketika seorang penyandang disabilitas berupaya mandiri,
Pemenuhan pangan dan sandang saja tidak cukup.
Tapi kebutuhan papan juga harus dilengkapi.
Namun dalam upaya ini.
Tari kerap menemukan adanya kendala pemilikan hunian.
Selain harga rumah yang tinggi,
Beberapa program pemerintah dengan bantuan subsidi belum menyentuh penyandang cacat.
Berangkat dari hal itu, Tari menggagas pembangunan perumahan inklusif.
Di lahan seluas 1030 meter persegi,
Direncanakan dibangun 21 unit rumah khusus penyandang disabilitas.
Pada akhir 2019, sudah berdiri 4 unit rumah inklusif khusus kaum disabilitas.
Yang dapat dicicil dan tanpa bunga.
Nah, ini pengadaan untuk tanahnya, kemudian pembangunannya.
Ini biayanya dari mana, Mbak?
Kalau untuk tanah, ini tanah ini punya kakek. Jadi
Kemarin saya mencicil kepada om dan saudara-saudara yang lain. Sedangkan biaya pembangunan rumah ini itu dari dana.
Pribadi, ada juga sebagian.
itu dari dana pribadi

Memang dari teman-teman dan masyarakat yang peduli dengan penyandang disabilitas.
Teman-teman difabel yang ngambil unit di sini, ini bagaimana pembayarannya?
Kalau nantinya teman-teman disabilitas di sini.
Janda-janda dan kelompok rentan juga.
Itu cukup menggantikan biaya pembangunan rumah dan isinya.
Sekitar 89 jutaan atau 9 dibulatkan 90 jutaan.
Itu ambil profit, Mbak Tari?
Saya tidak ambil profit, cukup untuk digantikan aja semua itu.
Dan mimpinya kita, pemerintah ikut mensubsidi juga perumahan ini.
Di tengah berlangsungnya pembangunan perumahan,
Pasangan suami istri Sari dan Mustafa menjadi penyandang disabilitas pertama yang menghuni kawasan ini.
Mustafa adalah guru ekstrakurikuler musik.
Khusus untuk tunanetra di beberapa SLB.
Ia juga menerima panggilan memijat dan bermain band dalam acara hajatan.
Sejalan dengan Mustafa, istrinya Sari juga mendapat penghasilan dari kegiatan menyanyi.
Keduanya memperoleh penghasilan rata-rata 3 juta rupiah per bulan.
Keberadaan rumah inklusif ini buat saya dan istri saya.
Itu sangat membantu.
Andaikan tidak ada rumah inklusif ini.
Nggak tahu lagi saya mau istilahnya mau cari rumah atau beli rumah di mana.
Dan kapan juga belum tahu.
Meski masih sederhana,
Perumahan inklusif di Dusun Tenggar, Kecamatan Tugu, Trenggalek ini.
Menjadi potret nyata kontribusi anak bangsa.
Bukan hanya untuk tempat tinggal.
Perumahan ini juga bisa menjadi riuh oleh berbagai unit usaha penyandang disabilitas.
Jadi saya setiap hari untuk makan aja.
Waktu itu benar-benar tidak bisa.
Saya tidak tunjukkan ke semua anak-anak.
Waktu itu benar-benar untuk makan aja kami tidak mampu.
Apa yang dilakukan Tari merupakan potret nyata kemuliaan.
Bagaimana Tari benar-benar mengorbankan waktu, tenaga, dan materi untuk kaum disabilitas.
Ia berusaha membantu mereka mandiri, baik sandang, pangan maupun papan dengan penuh semangat dan asa.
Yang saya lihat Butari itu besar, sangat besar.
Dan sangat menurut ukuran saya itu dari pembiayaan untuk mereka-mereka, Mbak, dari anak-anak.
Kalau dilihat gajinya Bu Tari berapa, gaji kita guru itu berapa, Mbak ya.
Tapi Bu Tari dengan kemampuan yang seperti itu rela, rela Mbak ya, rela untuk menyumbangkan atau apa ya Mbak, untuk anak-anak itu.
Sehingga kalau penjenengan melihat nanti ke rumahnya Betari itu.
Bahkan rumahnya itu orang tuanya itu.
Semua untuk anak-anak, untuk menampung anak-anak.
Untuk menampung anak-anak dan termasuk bapak ibunya.
Itu sangat sangat mendukung kegiatan Bu Tari.
Biarpun sudah sepuh ya, Mbak.
Namun dalam perjalanan membantu kaum senasib, Tari tak terhindar dari keterpurukan finansial.
Terhitung dua kali.
Ia berada di titik terendah dalam kehidupan ekonominya.
Dan satu persatu barang di kos-kosan seperti TV, sepeda almari, kipas, sepeda motor.
Itu dijual satu persatu hanya untuk makan.
Tapi itu semua tidak cukup.
Sampai akhirnya untuk makan pun kita harus berhutang ke beras.
Jadi kita ambil beras, kemudian dimakan, pas ngambil lagi kita bayar.
Untuk naik bis aja pernah suatu hari uang saya cuma tinggal 3.000.
Ketika bis lewat, bisnya itu patas.
Saya terpaksa nggak bisa naik bis.
Karena saya benar-benar.
Tidak punya uang untuk membayar.
Waktu itu benar-benar tinggal 3.000 dan itu cuma cukup untuk bis biasa.
Jadi saya setiap hari untuk makan aja.
Waktu itu benar-benar tidak bisa.
Saya ndak mungkin.
Juga mengadu ke sana kemari, mengeluh.
Saya tidak tunjukkan ke semua anak-anak.
Waktu itu benar-benar untuk makan aja kami tidak mampu.
Dan benar-benar kita harus bertahan.
Sampai saya mau menjual rumah, semua saya kumpulkan untuk diskusi.
Ya udah, rumah dijual aja.
Kita pindah ke tempat yang lebih minggir, jadi ada sisa.
Agar juga tenang juga membantu teman-teman disabilitas ini tanpa hutang.
Jadi seperti itu.
Waktu itu bener-bener.
Saya tidak bisa menolong diri saya sendiri.
Jika memang kamu sudah mentok, tidak bisa menolong dirimu sendiri.
Tetaplah membantu orang lain sebisa kamu. Jadi.
Allah, Allah juga akan menolong kamu.
Untunglah, Tari mendapat dukungan penuh dari kedua orang tuanya.
Bukan hanya imaterial, tapi juga materi.
Rumah yang digunakan sebagai yayasan saat ini berdiri di atas hunian orang tuanya.

Dalam mengembangkan yayasan, baik ayahnya Suparmono maupun ibunya Usrek hingga saat ini terlibat.
Mereka bahkan tercatat bersama Tari sebagai pendiri Yayasan Naima.
Dalam keseharian, kedua orang tua Tari terlibat aktif dalam kegiatan Yayasan Naima.
Usrek atau biasa dipanggil emak setiap hari memasak untuk puluhan penyandang cacat.
Belum lagi bila ada acara khusus, orang tua Tari kerap memberi bantuan.
Mulai dari konsumsi, penyediaan perlengkapan, transportasi, hingga tenaga.
Kadang dibantu, kadang enggak. Kalau capek sendiri? Nggih, capek nggih, Mbak. Dek, kula lek anu nduk ora diwangi turu ae. Engko lek sampean nesu-nesu kok dadi SLB kabeh.
Melihat apa yang dilakukan.
Tari selama ini, orang tuanya menyatakan sama sekali tak keberatan, bahkan mendukung sepenuhnya.
Kehidupan niku nggih ngoten niku. Nggih. Pokoke kudu kuwi sing dilakoni ngoten. Meskipun susah, meskipun senang. Niku kehidupan. Padha karo wong niku lho, suasana niku. Enek awan, enek bengi, enek lanang, enek wedok. Nggih ta. Enek apik, enek elek.
Ini pun gandengane, kuwi sing kudu dilakoni.
Lek cita-cita pikiran niku nggih sedaya ini mesti pengen penak.
Tapi kabeh ini sing menentukan mesti sing kuwasa. Akan dibawa ke mana.
Kali kulihat dirimu hadir.
Rasa hati ini inginkan dirimu.
Beberapa penghargaan tingkat kabupaten dan nasional telah diraih Tari.
Yayasan Naima menjadi media pembelajaran beberapa institusi pendidikan.
dengan berbagai persyaratan
Prakteknya di antaranya memperkenalkan bahasa isyarat.
Taryaningsih, sahabat difabel.
Aku tak punya bunga, aku tak punya harta.
Yang ku punya hanyalah hati yang setia.